katakanlah kita lihat dulu dari konvensi rakyat hari ini
Kebangsaan dari Prabowo Subianto begitu. Kita melihat banyak sekali potret-potret pengerahan massa dilakukan oleh capres-cawapres dan juga para simpatisannya. Saya mungkin ingin ke Mbak Wiwi terlebih dahulu. Apa sih yang Mbak Wiwi lihat dari, katakanlah kita lihat dulu dari konvensi rakyat hari ini. Apa yang Mbak Wiwi lihat? Betulkah bahwa itu
Memang agak agak mirip dengan.
Apa yang dilakukan Pak Prabowo atau sebenarnya?
Ada motif lain yang ingin
Disampaikan atau ingin ditunjukkan oleh
Kubu petahana saat ini?
Ini kan kontestasi kompetisi.
Menurut saya Pak Jokowi seperti itu.
Tidak ada masalah. Jadi Pak Prabowo.
Dengan kekhasannya menyampaikan.
Dengan icon atau benchmarking ekonominya.
Keberpihakan kepada masyarakat.
Lalu pengetahuan tentang bagaimana.
Indonesia akan mengalami.
Satu kontestasi yang luar biasa dengan global.
Dengan regional, bagaimana.
Memperbaiki internal domestik Indonesia.
Jadi itu yang juga.
Harus ditimpali. Namanya juga.
Kontestasi kompetisi. Pak Jokowi.
Sebagai petahana memberikanlah.
Satu pidatonya juga.
Itu bagus kalau menurut saya.
Inilah yang kita ingin dengarkan.
Substansi. Jadi kontestasinya itu.
Betul betul adalah mengkontestasikan.
Kualifikasi kualitas dari.
Hendak kita dengarkan. Nah, tentunya.
Jangan menghalalkan semua cara.
Itu yang tidak boleh. Kontestasi itu.
Dan KPU dengan PKPU-nya.
Sudah sangat menerapkan.
Apa yang boleh, apa yang tidak boleh dan sebagainya.
Itu semua harus ditaati. Karena.
Pemilu kali ini adalah pemilu yang
Terumit ya, Mas Rey dan Mas.
Kenapa terumit Mbak Wiwi?
Karena dua pemilu legislatif.
Dan pilpres Disamakan. bersamaan ya.
Ini kan sebetulnya makna.
Itu sedang memperkuat.
Sistem presidensial kita. Seharusnya memang.
Pemilu presidennya ya di dulu kan.
Tapi kita mengambil satu.
Pilihan, yaitu opsi adalah.
Pemilu serentak ini.
Lah, pemilu serentak.
Yang tidak mudah seperti ini.
Warga negara yang menunjukkan.
Partisipasi kita. Jadi.
Partisipasi bukan hanya ke bilik suara.
Tapi bagaimana melalui kampanye.
Kampanye ini bagian dari pemilu.
Pemilu bagian dari tak terpisahkan.
Dari demokrasi. Jadi ini bukan.
Perang, ini adalah kontestasi.
Karena demokrasi memberikan.
Peluang yang luas seperti ini.
Maksimal dengan tentunya.
Hal-hal yang substantif.
Kita ingin gitu ya mendapatkan.
Satu pencerahan, satu edukasi.
Dari baik Pak Jokowi maupun.
Pak Prabowo, demikian juga Pak.
Ma'ruf dan Mas Sandiaga. Meskipun
Kemudian ini adalah kontestasi, tapi kita
Lihat jumlah masanya kan cukup banyak ini, Mbak Wiwi ya.
Kalau kemudian ini.
Kita lihat bahwa apakah ini adu kuat.
Secara kekuatan massa atau.
Atau sebenarnya bagaimana bacaan?
Mbak Wiwi mengenai itu? Iya, kalau dalam politik.
Itu show of force ya. Jadi menunjukkan.
Kekuatan masing-masing. Kalau menurut
Saya ini masih dalam koridor oke.
Gitu ya. Tidak ada.
Yang apa ya, yang.
Katakan ditabrak. Sambil kita menunggu.
Nanti apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi begitu ya.
Yang tidak boleh adalah.
Gitu kan. Kalau KPU.
Menyarankan itu bukan.
Membicarakan tentang program.
Jangan membicarakan yang private private.
Tadi itu, apalagi negatifnya.
Itu pasti masalah.
Iya, Pak Jokowi punya apa?
Pendukung Pak Prabowo juga begitu.
Jadi yang harus kita pikirkan tuh.
Semua tutur kata perilaku.
Tindakan dari seorang calon.
Itu akan dipertimbangkan, akan direspon.
Gitu ya. Dan mereka.
Itu punya semua masa-masa.
Pendukung. Nah, ini yang harus.
Debat kedua kemarin. Benar kan?
Semua publik merespon.
Gitu ya, dengan pro kontra dan sebagainya.
Dan itu yang tentunya.
Kita nyaris tidak.
Mendapatkan edukasi kalau rame sendiri.
Substansinya apa begitu ya? Baik, baik, baik.
Nanti sebelum saya bicara mengenai
Celah pelanggaran ke.
bang ferry saya ingin ke bang ray terlebih dahulu apa yang bang rey
Lihat dari gelaran konvensi rakyat.
Hari ini dari Capres Petahana.
Yang kemudian dianggap agak-agak meniru.
Atau seperti apa kalau Bang Rey melihat ini?
Oke, saya juga setuju di luar soal.
Kita melihat apakah ini masuk.
Kategori pelanggaran macam macam gitu ya.
Tapi ini sebetulnya perkembangan yang lebih baik.
Dibandingkan awal awal kampanye.
Lebih baiknya bagaimana, Pak? Karena orang sudah.
Mulai jual beli isu. Gitu ya. Jadi.
Pidato berbalas pidato, kira-kira gitu.
Ketimbang fitnah berbalas fitnah.
Kan kita enak gitu.
Iya, awal-awalnya kan begitu.
Hoax berbalas mungkin hoax yang parah.
Fitnah marak ya, kecaman sana sini.
Macam macam. Ini sekarang udah mulai nih.
Apa namanya?
Mengerucut ke soal orang mulai memperdebatkan.
Tentang ide, tentang calon.
Tentang macam macam lah gitu.
Ketimbang memproduksi macam macam gitu.
Di luar tentu saja saya setuju tadi.
Tinggal kita lihat nanti apakah model model yang.
Seperti ini misalnya diperkenankan oleh.
Aturan kita, oleh undang undang kita.
Mau pidato di Ciburi itu sudah benar.
Udah tepat gitu.
Jadi bukan fitnah berbalas fitnah, bukan gitu.
Tapi ide berbalas ide.
Kritik berbalas penilaian.
Macam-macam dan seterusnya gitu.
Bahkan menurut saya kalau bisa ini yang terus menerus.
Ditradisikan oleh setiap kandidat.
Gitu ya. Supaya nggak ada sensitivitas. Tidak ada sensitivitas.
Kita juga terjauh lagi dari isu isu seperti yang awal ya.
Yang lebih banyak meributkan soal.
Apakah dia sholat atau tidak ya.
Apakah ini macam macam dan seterusnya gitu ya. Dan.
Bicara tentang soal.
Ya itu misalnya Anda ternyata punya tanah sekian.
Itu yang kita harapkan sebetulnya.
Jadi bagaimana kedua pasangan ini saling membongkar.
Saling mengkampanyekan visi misi mereka.
Sehingga setidaknya 1,5 bulan ke depan.
Memang riuh rendah dari pemilu itu.
Adalah soal visi misi mereka.
Didebat terus, diuji terus oleh publik.
Mungkin diungkapkan apa namanya kelebihannya.
Macam macam dan seterusnya gitu.
Lagi lagi di luar soal apakah ini pelaksanaannya.
Misalnya bisa diperkenankan.
Secara aturan atau tidak.
Menurut saya positif.
Pengerahan massa yang cukup banyak ini menurut Bang Rey bagaimana?
Apakah ini kemudian menandingi yang dilakukan oleh 02 sebelumnya?
Tentu saja itu bagian dari.
Bagian dari ya politik kita ya bentuknya begitu.
Nah, makanya kan di PKP itu kita atur gitu.
Kapan waktunya pengerahan massa atau tidak.
Kenapa kita diatur itu?
Karena memang bentuk kita itu kan komunal.

Hebat itu bukan dilihat dari visi misinya kadang-kadang.
Hebat itu dilihat dari seberapa banyak.
Yang hadir gitu. Makanya istilahnya itu kalau udah di.
Begitu banyak yang hadir.
Di upload di YouTube misalnya.
Itu menunjukkan kepada mereka.
Jadi seolah itu bagian dari politik itu juga.
Gitu. Jadi jumlah Terjadi nggak sih belakangan ini terjadi begitu ya, Bang?
Pada tingkat tertentu ya.
Dan oleh karena itulah kemudian.
Model model pengerahan massa ini.
Tetap menjadi salah satu.
Model kampanye yang dipergunakan.
Oleh pasangan capres.
Bukan apa sama capres, di mana mana juga akan terjadi.
Termasuk di dalamnya misalnya.
Tadi kan sebelumnya itu ada camat.
Yang diperiksa oleh Bawaslu.
Ada kepala daerah rame rame mengatakan dukungan.
Gitu, itu model-model yang secara tradisional.
Dalam politik Indonesia.
Yang juga tidak disentuh oleh aturan.
Nah, tinggal nanti tentu saja akan kita lihat ya.
Maksud saya aturan tidak disentuh aturan itu kan.
Memang mereka insan politik.
Dan oleh karena itu berpolitik.
Dan di aturannya hanya.
Nah, selama masanya ini tidak mereka langgar.
Ya mereka boleh mendeklarasikan.
Dukungan mereka terhadap pasangan capres.
Apalagi sudah 2 bulan begitu ya menjelang.
1,5 bulan lagi, kurang lebih.
Kita menjelang ke sana gitu.
Termasuk bukan hanya mobilisasi.
Kalau dulu kan dan sekarang agak berkurang.
Ini adalah pengerahan spanduk.
Jadi acaranya misalnya di apa gitu ya, di.
Senayan gitu lah kira-kira.
Tapi spanduknya bisa sampai ke Bekasi tuh.
Saking jauh ya seperti.
Itulah dulu, itulah tradisi politik Indonesia.
Yang kalau sepanduk ini saya rasa.
Syukurnya kita udah agak berkurang.
Berkurangnya mungkin karena orang juga.
Nggak terlalu responsif lagi terhadap.
Namanya spanduk, ya baliho, ya macam macam gitu.
Tapi boleh jadi juga karena duitnya juga.
Pengerahan massa, tapi tentu kita juga bicara.
Mengenai sejumlah pelanggaran ataupun dugaan ataupun potensi pelanggaran.
Model-model kampanye seperti ini.
Nanti akan dibahas oleh.
bang ferry tapi kita harus didatang lebih dahulu
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, kampanye pengerahan massa yang
Dilaksanakan saat ini.
Oleh masing-masing capres termasuk juga oleh.
Petahana saat ini sedang melakukan konvensi rakyat di Sentul.
Saya ingin ke Bung Ferry untuk menelaah lebih lanjut.
Bagaimana kemudian potensi pelanggaran?
Tadi juga kita sudah sampaikan ada sejumlah.
Pelanggaran-pelanggaran yang terjadi. Kalau dari Bang Ferry.
Yang Anda amati seperti apa?
Jadi agak dilema ini. Sebenarnya.
Satu sisi kan saya cukup senang juga kalau.
Diskusi dari Mbak Wi dan Bang Rey tadi.
Ada perkembangan positif dalam.
Pola kampanye yang dilakukan.
Paling tidak dalam beberapa bulan belakangan.
Kalau dulu kita lebih banyak melihat.
Bagaimana kemudian pertarungannya itu.
Konfliknya bukan konflik gagasan.
Atau adu gagasan.
Tapi lebih melihat bagaimana kemudian.
Saling serang dengan hoax dan sebagainya.
Nah, oleh karena itu satu sisi memang cukup baik.
Sebenarnya dalam kampanye hari ini.
Kita bisa melihat bagaimana.
Perbedaan antara Pak Jokowi dengan
Pak Prabowo, visi misi mereka.
Karena memang kan tidak cukup juga kalau kita.
Hanya mengandalkan pada debat capres.
Yang akan dilakukan 5 kali itu.
Itu kan waktunya sangat terbatas begitu.
Oleh karena itu memang mestinya ada lebih.
Banyak ruang-ruang yang akan diciptakan.
Oleh kedua calon presiden untuk kemudian.
Mengulas gagasan mereka tentang.
Keindonesiaan, tentang bagaimana.
Indonesia akan dibangun.
Di tangan mereka. Ini yang mestinya memang.
Harus dilakukan tanpa harus menunggu.
Nanti kampanye rapat umum yang 21 hari menjelang.
Menjelang masa tenang itu begitu.
Tapi memang aturan itu menjadi satu hal yang penting.
Di tengah-tengah kompetisi yang begitu sengit.
Ini kan gesekannya bisa sangat panas nih.
Model yang kemarin misalnya dilakukan.
misal model munajat di monas misalnya
ini kan gesekannya bisa sangat panas nih
model yang kemarin misalnya dilakukan

Tentu yang model begini.
Atau juga yang dilakukan oleh petahana hari ini.
Harus dilihat betul dari sisi regulasi.
Apakah ini ada potensi pelanggaran atau tidak.
Oleh karena itu pengawas pemilu.
Mestinya juga harus turun betul.
Di dalam setiap momen-momen.
Penyampaian visi misi kedua calon presiden ini.
Kalau ditanya apakah kemudian.
Ada potensi pelanggaran yang pasti.
Yang namanya rapat umum.
Model-model ini kan sebenarnya model-model rapat umum.
Melibatkan lebih banyak orang.
Menyampaikan visi misi begitu. Nah, itu Kampanye terbuka.
Sangat sangat mungkin.
Itu bagian dari.
Kampanye rapat umum yang memang.
Dibatasi pada 21 hari begitu.
Nah, oleh karena itu ini yang harus dicek betul.
Oleh pengawas pemilu, apakah memang bagian dari.
Kampanye rapat umum atau tidak.
Memang agak mengkhawatirkan kalau kemudian.
Dibebaskan dalam artian.
Siapa pun boleh kemudian berbicara.
Mengarahkan massa, mengumpulkan massa.
Di titik-titik tertentu tanpa kemudian.
Ada kontrol dari pengawas pemilu.
Karena bisa jadi kalau.
Kemudian tidak diatur dari sisi.
Tidak diatur juga berapa jumlah massa yang akan.
Gesekan pertemuan antar massa.
Juga itu sangat mungkin akan terjadi begitu.
Jadi nanti akan justru.
Yang muncul itu adalah.
Bukan hanya tidak tertib, tapi.
Orang akan semaunya sendiri.
Mereka berkampanye begitu.
Jadi seolah-olah tidak ada apa.
Aturan main terkait dengan mekanisme.
Jadi di satu sisi memang positif karena ada.
Adu gagasan, tapi di sisi lain juga perlu diwaspadai.
Dikhawatirkan hal hal yang bersifatnya.
Melanggar aturan dari pemilu itu.
Memang kan bukan tidak.
Boleh gitu. Jadi model kampanye.
Rapat umum, penyampaian, mengumpulkan massa.
Dengan jumlah besar, terus penyampaian.
Itu dimungkinkan. Hanya kan memang.
Diatur waktunya, 21 hari menjelang.
Masa tenang begitu. Jadi bukan.
Kemudian hari ini semuanya boleh melakukan.
Apa pun begitu. Yang bisa.
Dilakukan hari ini sebenarnya mulai.
Dari misalnya pertemuan terbatas, tatap
Tatap muka dengan masyarakat.
Itu dimungkinkan. Bahkan iklan pun.
Juga tidak boleh begitu. Nah, model begini.
Yang tidak dimungkinkan.
Bisa jadi model konvensi misalnya ini.
Model yang dilakukan Pak Prabowo dengan.
Model yang dilakukan Pak Jokowi hari ini misalnya.
Boleh saja itu dilakukan.
Diliput oleh semua media dalam konteksnya.
Adalah konteks penyampaian.
Apa yang akan dilakukan kedua calon presiden?
Ke depan begitu. Tapi tidak mengarahkan.
Baik, baik. Mbak Wiwi, yang jelas.
Mengenai pengerahan massa, pengerahan massa juga.
Tidak hanya dilakukan oleh partai politik, tapi juga.
Justru oleh misalnya di kubu 02 ada.
Ormas-ormas begitu. Kita lihat kemarin ada acara.
Munajat 212 yang kemudian dipertanyakan.
Apakah ada unsur politiknya atau tidak?
Atau kemudian di 01 yang ada banyak.
Sekali panggung-panggung pemerintahan yang
Diadakan begitu ya sampai.
Ada dukungan-dukungan dari gubernur dan sebagainya.
apa sebenarnya yang mbak wiwi lihat dari ini
Apakah karena tekanan politiknya begitu besar?
Atau karena memang ini kontestasinya begitu tight?
Begitu apa ya, sengit sekali.
Iya, ini yang membedakan.
dengan pemilu dua ribu sembilan belas
Itu yang paling membedakan ya. Sangat beda.
Jadi karena ada apa ya, interupsi.
Politik. Jadi ada kejadian-kejadian.
Politik selama rentang.
Sampai 2018 secara intensif.
Gitu ya. Lalu saya
Melihat memang proses bottom up.
Aspirasi yang bottom up itu luar biasa.
Apalagi ketika ditandai.
Di DKI Jakarta.
lalu ada empat ratus sebelas dua ratus dua belas
Itu menyebar gitu ya. Jadi ada.
Semacam aspirasi dari.
Sabang sampai Merauke masyarakat ini.
Secara kolektif gitu ya, merespon gitu ya.
Apalagi mereka merasa tidak puas.
Kecewa gitu kan.
Terhadap pemerintahan tentunya.
Gitu lah. Ini juga koreksi.
Pemilu itu sebetulnya dalam.
Ini adalah koreksi terhadap rezim yang ada.
Itu sudah jamak, tidak ada masalah gitu ya.
Jadi petahana yang
Kuat, petahana yang.
Diakui secara luas oleh masyarakatnya.
Itu mudah sekali. Dia.
Akan mendapatkan periode keduanya.
Tapi ketika ada resistensi dan sebagainya.
Itu menandakan bahwa ada.
Ada mulai ada.
Keinginan gitu kan.
Bahwa kontestasi saat ini gitu.
Harusnya menghadirkan calon.
Yang tangguh lah. Saat ini.
Memang berbeda. Pak Jokowi.
Mendapatkan lawan tanding yang.
Contoh dengan adanya sandi.
Ma'ruf Amin di sana kan.
Jadi ini betul-betul pendatang baru.
Pak Maruf Amin dan Sandi.
Kalau kemudian dalam pengarahan massa dikatakan justru
Menjadi ajang politisasi agama.
Ini bagaimana Mbak Wiwi dalam pemilu kita?
Aspirasi yang bottom up tadi ini.
Kan tidak bisa di.
Apa ya, tidak bisa ditekan.
Begitu saja. Jadi memang.
Dalam demokrasi itu.
Apa ya, kebebasan untuk.
Berkata, tidak hanya berserikat, berserikat.
Ujung-ujungnya mendirikan partai politik kan gitu.
Tapi kebebasan berpendapat.
Kebebasan untuk menyampaikan aspirasi.
Itu harus diberikan satu.
Payung hukum dalam konstitusi kan oke.
Ini yang harus dikelola oleh pemerintah.
Sebetulnya gitu ya. Sebagai petahana.
Saya melihat Pak Jokowi ini.
Punya 1001 gitu.
Komoditi yang bisa disampaikan.
Kepada masyarakat. Jadi tentu dia.
Sudah petahana, sudah berkuasa gitu kan.
Sementara ini kan lawan tanding.
Lawan tanding ini yang tentunya.
Tidak pernah berkuasa. Dia akan
Menggunakan semaksimal mungkin.
Gitu kan. Masyarakat-masyarakat yang
Aspirasinya memang menghendaki.
Gitu ya, adanya suksesi, adanya.
Pergantian kepemimpinan kan seperti itu.
Dan ini jamak.
Di negara yang demokratis seperti itu.
Tinggal sekarang bagaimana.
Mengelola gitu ya aspirasi.
Masyarakatnya seperti itu.
Inilah demokrasi memberikan peluangnya.
Saya setuju dengan Mas Ferry tadi itu.
Aturan main kita itu yang harus.
Ditegakkan. Artinya apa?
Bahwa setiap tahapan pemilu.
Kita itu dilandasi hukum yang.
Kokoh. Soalnya kalau tidak.
Nanti ujung-ujungnya akan ada sengketa.
Pemilu. Konflik pemilu.
Dan bahkan kalau ini tidak.
Bisa dikelola dengan baik.
Kerusuhan pemilu. Dan itu yang tidak kita.
Bang Rey, ada pandangan berbeda tidak?
Mengenai itu. Soal yang mana kita?
Kita bicara soal misalnya sekarang.
Pengerahan massa juga tidak hanya dari partai politik.
Tapi juga dari ormas-ormas kemudian.
Di kubu petahana misalnya.
Dugaan-dugaan memanfaatkan fasilitas.
Negara misalnya atau ada di
Ruang-ruang acara negara yang.
Berkenaan dengan masa yang cukup banyak ini sebenarnya.
Apa yang Bang Rey lihat? Ya, pada dasarnya.
Tadi boleh ya, selama.
Tentu saja ada aturan aturan itu.
Tidak dilanggar gitu. Dan boleh juga.
Bagian itu dari bagian ekspresi.
Publik. Cuma tentu saja.
Lagi-lagi selama itu tidak menjadi.
Sesuatu yang melanggar.
Aturan yang sudah disepakati. Saya pikir kalau aturan kita.
Sudah jelas lah sebetulnya kuat, ketat.
Kalau tadi Ibu Siti mengatakan.
Harus ada aturan yang kuat. Aturan kita ini kuat sebetulnya.
Bahkan boleh disebut agak detail.
Aturan kita itu.
Bukan, aturan undang-undang pemilu.
Kita ini yang nggak diatur cuma satu.
Masuk TPS itu harus kaki kanan.
Keluar harus kaki kiri. Gitu. Semua diatur tuh.
Oleh undang-undang ini. Cuma kelemahan.
tapi banyak pelanggaran juga ujung ujungnya itu maksud saya
Persoalan kita bukan di aturan, bukan.
Di membuat aturan. Tapi persoalan kita itu.
Di menegakkan aturan.
Itu yang kita lemah gitu. Segala cara nanti.
Akan dibuat Tapi yang ditanya tadi sebenarnya.
Berkaitan dengan birokrasi ya. Semua.
Menurut saya ya, birokrasi kan juga boleh.
Dan itu juga diatur undang undang bukan.
Hanya undang-undang pemilu kita yang ngatur.
Birokrasi nggak boleh. Ya, maka maksud saya.
Boleh dalam pengertian dia kan sebagai pemilih.
Dia boleh, cuma tidak boleh mengekspresikan.
Itu dua hal yang berbeda ya.
Jadi dia hak dia tetap harus dijamin.
Tapi dia tidak boleh kampanye keluar.
Gitu kira-kira. Dan aturan tentang
Mereka bukan hanya undang undang pemilu.
Tapi termasuk undang undang ASN.
Yang melarang mereka macam-macam dan sebagainya gitu. Tapi.
Nah, yang terkait dengan yang.
Anda sebut sebagai keterlibatan orang.
Ormas boleh-boleh aja. Cuman.
Kalau konteknya dengan.
Mempergunakan agama sebagai modal. Nah, itu.
Harus ekstra hati-hati. Tentu saja bukan.
Ekstra hati-hatinya bagaimana yang
Ini bukan wilayah pemilu lagi nih.
Kalau soal mempergunakan agama ini.
Ya kan? Jadi itu soal.
Anda sedang mempertaruhkan.
Untuk kepentingan politik semata.
Nah, apa itu misalnya ya kategori.
Kemarin tadi malam, kemarin malam.
Kita dengar katanya ada.
Doa yang kalau tidak dimenangkan.
Tidaklah lagi yang menyembahmu.
Misalnya macam macam. Menurut saya.
Udah taraf itu tentu saja berlebihan.
Nah, kalaupun yang kita.
Maksudkan sebetulnya keterlibatan agama.
Dalam politik, bukan dalam kerangka.
Begitu. Ini kan dulu perjuangan kita dari.
Ini juga bukan sebagai.
Instrumen, tapi agama.
Sebagai dasar prinsipil.
Dalam konteks mengelola negara.
Dalam konteks terlibat dalam.
Politik. Apa dasar prinsipil itu?
Kalau misalnya itu Islam, jelas dia udah punya.
Kategori. Pemimpin itu harus amanah.
Harus tablik, harus patonah.
Kan kira-kira gitu ya. Dan yang lebih
Dari itu dia harus adil.
Tidak boleh membedakan warga negara, tidak boleh.
Korupsi gitu. Prinsip-prinsip yang
Beginilah yang semestinya dibawa.
Ke dalam tata kelola keagamaan.
Bukan sebaliknya buat.
Definisi karena di agama berbeda nggak boleh dipilih.
Nah, itu tentu saja.
Sudah masuk dalam kerangka yang di dalam.
Pasal undang undang pemilu diskriminasi.
Itu yang perlu dikhawatirkan tadi.
Nah, jangan sampai ke situ. Nah, oleh karena itu.
Boleh, tidak ada masalah. Anda mau.
Buat sebanyak mungkin institusi.
Berkumpul gitu ya.
Berkumpul oleh ikatan ikatan keagamaan.
Kalau agamanya dipolitisasi.
Demi kepentingan jangka pendek.
Yang rugi itu bukan siapa-siapa, agamanya itu sendiri.
Baik, baik, baik. Bang Ferry bagaimana melihat?
Apa yang tadi disampaikan oleh Bang Ray dan juga.
Iya, jadi ada.
Keduanya ini kan memang punya potensi yang
Sama, menghalalkan segala cara untuk.
Meraup suara. Jadi kalau
Demi suara ini sesuai dengan topik kita.
Kalau segala caranya positif nggak apa-apa.
Iya, kalau positif boleh. Karena itu.
Manuver yang dilakukan? Semuanya itu positif.
Sepanjang dia dalam batas-batas.
Koridor yang ditetapkan undang-undang. Misalnya begini.
Semua orang dia.
Punya hak yang sama untuk berpartisipasi.
Dalam politik. Tapi sayangnya.
Kalau kemudian itu dilakukan.
Dan partisipasinya aktif.
Oleh ASN, aktif oleh.
Misalnya kepala daerah.
Oleh pejabat publik, ya itu kan ada.
Batasan-batasannya. Tapi kalau batasan itu.
Kemudian dilanggar dan itu potensi ada di.
Incumbent ya itu pelanggaran.
Atau begitu juga misalnya partisipasi.
Boleh oleh masyarakat begitu. Salah satunya adalah.
Kelompok masyarakat, ormas dan sebagainya.
Tapi kan ada definisi kampanye bahwa.
Yang peserta kampanye dan sebagainya.
Dia tidak boleh kemudian.
Melakukan kampanye di luar yang kemudian dijadwalkan.
Kalau kemudian misalnya orang berkumpul.
Dia berdoa bersama.
Itu hal yang baik untuk bangsa ini.
Tapi ketika misalnya itu dilakukan oleh tim kampanye.
Dan itu ada motif politik.
Ada istilahnya muncul citra.
Diri kepada salah satu kandidat.
Baik, nanti kita ulas lagi, kita harus jeda terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Prime News akan kembali usai jeda.
Satu lagi hal yang
Kemudian juga menjadi manuver manuver dari.
Ataupun dari tim ses adalah selain tadi.
Kita sudah diskusikan mengenai gerakan massa.
Yang kemudian agak ada aroma politisasi.
Agama, kemudian juga soal-soal.
Birokrasi yang belakang kita tahu ada sejumlah.
Kepala daerah yang.
Mendukung salah satu paslon. Nah, ini.
Kemudian bagaimana, ada tidak sih?
hal yang perlu dikhawatirkan soal itu saya ingin ke
Bang Ferry terlebih dahulu mengenai itu. Sekaligus tadi.
Melanjutkan apa yang tadi sudah disampaikan.
Iya, yang tadi disampaikan ada agak lupa.
Begini. Soal citra tadi terakhir itu.
Kampanye massa. Jadi kalau misalnya.
Model-model kepala daerah ya?
Kan dimungkinkan pejabat publik.
Kepala daerah menjadi juru kampanye.
Tapi itu pun dibatasi.
Pada masa-masa kampanye yang memang dia harus.
Cuti terlebih dahulu. Jadi ada masa.
Cutinya dan sebagainya. Oleh karena itu,
Nggak boleh secara serampangan misalnya kepala daerah.
Pejabat publik, terus kemudian dia.
Menggunakan kekuasaan yang dimilikinya.
Untuk dia berkampanye di ruang ruang publik.
Mendeklarasikan diri sebagai.
Dan mengajak banyak pihak untuk.
Kemudian terlibat di dalam proses politik.
Untuk mendukung salah satu kandidat.
Tapi dia punya hak yang sama dengan.
Seluruh warga negara untuk mendukung.
Siapa pun yang dia inginkan, tapi.
Dengan posisi jabatannya itu.
Dia dibatasi. Nah, batasan-batasan ini.
Yang menurut saya memang harus dipahami.
Betul oleh pejabat publik.
Terjadi saat ini ada banyak sekali.
Yang terbaru misalnya ketika Ganjar Pranowo.
Gubernur Jawa Tengah ini yang lagi agak-agak heboh.
Menurut Bang Ferry seperti apa?
Nah, model-model begitu kan sebenarnya mesti dihindari.
Oleh pejabat publik kita.
Ada aturan main sebenarnya.
Boleh saja Mas Ganjar misalnya.
Pasti orang nggak usah di-clear lah.
Kemudian Mas Ganjar ini nggak usah declare.
Saya akan mendukung
Pasti dia akan dukung 01 begitu.
Hanya saja ketika.
Misalnya dia mau mendeklarasikan diri.
Di ruang publik ketika dia.
Mau berkampanye di ruang publik.
Kan ada batasan kapan dia harus bisa menjadi.
Juru kampanye presiden dan wakil presiden.
Nah, itu memang ada batasan-batasan.
Dan itu pun dia harus cuti sebagai kepala daerah begitu.
Model kepala daerah, model camat, model.
Wali Nagari. Kalau di Sumatera Barat.
Di awal-awal kemarin kan banyak sekali.
Itu kenapa mereka dibatasi?
Karena ada serentetan kebijakan.
Yang ada di tangan dia.
Ada banyak kelompok ASN yang ada.
Di barisan dia. Oleh karena itu.
Demi fairness sebuah.
Penyelenggaraan pemilu, maka batasan-batasan.
Inilah yang kemudian diterapkan kepada.
Kepala daerah. Artinya penting.
Penting tidak kemudian seorang kepala daerah.
Menutup aurat politiknya.
Begitu untuk tidak menunjukkan kepada siapa.
Ya berpihak atau bagaimana?
Jadi sebenarnya begini, kalau
Itu yang saya maksud.
Ada masanya dia harus membuka.
Tabir nih bahasa lagi.
Kapan dia harus.
Menyatakan diri, saya pada kelompok.
Pendukung satu atau.
Pihak yang mengkampanyekan.
Jangankan mendeklar, bahkan mengajak.
Seseorang dan menyampaikan misalnya.
Model apa Mas Ganjar. Semua.
Pilih Pak Jokowi karena beliau
Berhasilnya begini gini gini. Atau misalnya.
Ada kelompok yang lain.
Kepala daerah yang lain pilih Pak Prabowo.
Karena begini, begini, begini. Itu.
Dimungkinkan, tapi ada masanya.
Ada batasan-batasan yang memang diterapkan.
Oleh karena itu begini, kita kan.
Semua itu baik dalam rangka.
Edukasi kepada publik bahwa.
Mekanisme kampanye model.
Debat publik dan sebagainya itu.
Sangat minim untuk kemudian bisa.
Menyampaikan visi misi dan program.
Tapi juga supaya tidak terjadi kekacauan.
Di dalam proses kampanye ini.
Maka ada batasan-batasan yang memang.
Sudah diatur di dalam undang-undang.
Baik, baik. Sebelum saya ke Bang Rey, Mbak Wi, ada yang mau ditambahkan tidak mengenai
Apa yang tadi disampaikan oleh Bung Ferry juga.
Atau memang terlihat bahwa saat ini petahana
Memang mendapatkan keuntungan?
Atau justru sebaliknya dari deklarasi?
Ya, saya sangat concern dengan.
gerakan reformasi tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Itu betul-betul adalah KKN.
Jadi memberantas korupsi.
Itu yang masih diperjuangkan.
Tahun terakhir ini. Dan itu yang
Belum berhasil maksimal atau.
Mungkin secara signifikan. Tidak.
Ada negara yang maju, Mas.
Kalau birokrasinya itu.
Juga tidak maju kan gitu.
Oleh karena itu Indonesia punya sejarah.
Yang panjang sekali dengan.
Birokrasi mulai zaman kolonial.
Zaman baru merdeka sampai zaman.
Orde Baru sampai sekarang.
Yang terjadi saat ini bagaimana, Mbak Wi? Sangat tidak.
Menguntungkan menurut saya.
Sejarah yang tidak terlalu.
Cepat kepada birokrasi kita.
Cepatkan kan gitu. Dengan ada.
Dan sebagainya. Lah ini ditarik-tarik.
Daerah-daerah luar biasa. Menjadikan.
Mau tidak mau sudah mulai ditarik-tarik.
Nah, sekarang ditarik penuh.
Kementerian, lembaga, Pemda.
Ini harus saya katakan apa adanya.
Itu yang Mbak Wiwi lihat? Saya concern sekali.
Saya concern sekali. Bahwa
Pilkada itu baru selesai.
Masuklah ke tahapan pemilu.
Serentak sekarang ini.
Kepala daerah yang 170.
Itu baru dilantik kan gitu.
Sekarang dia harus menjadi pendukung.
Apa yang terjadi? Kalau menurut saya.
Kenapa tidak perlu dikatakan dia sudah mendukung. Kan gitu.
Oleh karena itu.
Kita harus concern bagaimana.
Kepala-kepala daerah itu yang baru dilantik.
Itu back to daerahnya.
Untuk membangun dan sebagainya.
Bukan untuk hanya kontestasi saja kan.
Birokrasi kita terkotak-kotak.
Birokrasi kita susah.
Ditarik tarik ke politik menurut Anda tadi ya?
Baik, Bang Ray, bagaimana? Ada pandangan berbeda tidak mengenai itu? Ya, sedikit berbeda. Kalau
Dari segi aturan justru kita makin baik.
Mengelola birokrasi dengan pejabat politik ya.
Pejabat publik ini. Gitu. Dari mana penelitiannya itu?
Pertama tentu dari aturan.
Yang saya maksudkan. Jangan aturan, implementasi.
Kami ada di situ.
Saya bicara aturannya dulu kan.
Pertama adalah kita memperketat aturan itu di dalam.
Undang-undang bahwa semua pejabat.
Birokrasi independen sifatnya. Itu di Undang-Undang.
Pemilu. Tidak hanya itu.
Kita sebutkan lagi di ASN.
Di ASN itu bahkan dikatakan misalnya.
Kepala daerah itu tidak boleh.
Mempergunakan kewenangannya misalnya ya.
Untuk melantik atau tidak melantik.
Memecat atau tidak memecat.
Jangankan yang paling bawah, sekda aja nggak boleh.
Oleh karena itulah kemudian.
Kalau misalnya nih ada ketahuan kepala daerah.
Memecat sekdanya, ketahuan nama komisi.
ASN. Mungkin kepala daerahnya bisa.
Dipersoalkan kok. Kira-kira gitu. Jadi kita
Udah buat skenario melalui undang undang ini.
Semua ASN kita itu hanya.
Tunduk patuh pada aturan, bukan tunduk.
Patuh pada penguasa politik.
Nah, ukuran mereka adalah aturan.
Melalui apa undang-undang ASN itu.
Jadi kalau ada aturan.
Ajakan, ada perintah, apalagi.
Intimidasi dari kepala daerah.
Berkaitan dengan politik, oh dengan.
Sangat mudah ini mereka adukan kepala.
Daerah itu terhadap komisi ASN.
Komisi AS bisa memanggil kepala daerah.
yang mau sangkutkan mungkin bang ray yang belum
Sebut adalah lack of competence. Dari
SDM SDM di birokrasi. Tunggu dulu, Bu.
Saya kan bicara aturan.
Saya ini bicara aturan.
Bagaimana prakteknya? Saya nggak tahu.
Makanya saya tanya tadi sebetulnya Ibu.
Ibu Siti benar ada.
Kita temukan. Kalau itu benar.
Harus kita adukan bareng bareng.
Nggak boleh kita biarkan. Kita semua ini.
Konsen terhadap birokrasi yang independen dari dulu gitu.
Filosofinya, ngapa birokrasi kita?
Independen? Pertama karena memang dia.
Bukan insan politik. Nah, itu satu tuh.
Nah, yang kedua, dia harus.
Melakukan pelayanan terhadap.
Semua warga negara yang beda-beda politik.
Dan yang ketiga, identitas.
Nasional kita itu salah satunya adalah ASN.
Karena identitas nasional kita.
Salah satunya ASN, maka dia.
Nggak boleh terkotak-kotak dan kotak yang.
Paling besar itu selain kota alamiah.
Yang namanya agama macam macam dan sebagainya itu.
Adalah politik. Oke.
Oleh karena itulah dia dikecualikan. Dia.
Untuk menyatakan untuk.
Memilih tapi tidak punya hak untuk.
Menyatakan dukungan. Baik, ini di aturan kita.
Ini concern kita tadi disebutkan oleh Ibu Siti.
Dari awal, oleh karena itu kita atur terus.
Kita terus advokasi.
Undang-undang namanya dulu pertama undang-undang.
Pelayanan Publik. Kedua, undang
Administrasi negara, kita lewat advokasi terus.
Supaya betul-betul birokrasi.
Kita ini mandiri dalam pengertian.
Ada visi di
Bahwa mereka itu tidak boleh tunduk.
Kepada kekuasaan politik kalau.
Kekuasaan politik itu melanggar aturan. Baik, ini.
Terakhir ke seluruh narasumber.
Malam hari ini mungkin ke Mbak Wiwi untuk memulai dulu.
Benang merah dari.
Apa namanya? Kita lihat belakangan pengerahan.
Massa, kemudian dugaan.
Pelibatan ASN, kepala daerah.
Politisasi agama dan lain sebagainya.
Ini sebenarnya apa, Mbak Wi? Apakah kemudian memang
Tekanan politik bahwa saat ini kita lihat.
Stagnasi elektoral keduanya apa namanya?
Memang karena ini pertarungan, lagi-lagi ini pertarungan.
Yang cukup sengit. Jangan pertarungan.
Kompetisi, kompetisi yang sangat sengit.
di blipress dua ribu sembilan belas mungkin mbawi terlebih dahulu singkat saja
Khawatir dengan Kompetisi pertaruhan sebetulnya.
Bukan perang yang jelas gitu ya.
Jangan sampai perang, apalagi total.
Jadi memang saya sangat.
Concern dengan antara bahwa.
Kita harus mengedepankan penegakan hukum.
Karena ujung-ujungnya harus ada fairness.
Penegakan keadilan tadi itu.
Semua tahapan tadi itu.
Peserta itu adalah partai politik.
Juga ada KPU, Bawaslu.
Sebagai penyelenggara masyarakat.
Berharap di pemilu 2019 ini.
Masyarakat betul-betul cerdas.
Jadi masyarakat itu yang akan.
Jangan nunggu-nunggu dicerdaskan.
Masyarakat harus cerdas. Karena
Kalau tidak cerdas, kita.
Ya ini kan aktivis-aktivis.
Jadi kerja kerja aktivisnya.
Tidak tampak kalau masyarakat tidak cerdas juga kan gitu.
Jadi kita menginginkan.
Atau semacam ownership.
Terhadap negara bangsa ini.
Ini penting sekali karena dengan kerja-kerja.
Seperti itu, yang namanya.
Kepolisian, Pak Polri gitu ya.
Ini akan ringan sedikit.
Kalau tidak, nanti akan chaos kita.
Pemilu 2019 ini ya.
Penegakan hukum. Tolong ini pakar.
Hukumnya gitu ya, ditambahkan itu.
Gitu ya. Untuk menjadi
Negara betul-betul maju.
Di tujuan konstitusi.
Kita itu di preambul itu. Yang.
Mencerdaskan, yang mensejahterakan lah.
Kalau itu tujuannya memang.
Yang harus dikontestasikan Pak.
Jokowi hebatnya apa dengan Pak Maruf?
Pak Prabowo hebatnya apa?
Dengan Mas Sandiaga Uno itu.
Nah, itu yang kita ingin dengarkan.
Jadi tidak ada hujatan lagi.
Agama gitu ya.
Kecurigaan terhadap itu. Dan satu.
Hal yang harus kita garis bawahi adalah.
Pemilu ini adalah pemilu.
Yang tidak hanya berlandaskan hukum.
Tapi pemilu yang.
Sungguh sungguh gitu ya. Nanti itu.
Bisa dipertanggungjawabkan. Oke, baik.
Nah, ini yang mencerdaskan.
Bung Ferry terakhir singkat saja, nanti juga ke Bang Ray. Gimana?
Memang ada stagnan ya.
Sebenarnya ada kebosanan juga.
Dari pemilih yang disuguhi oleh informasi.
Yang tidak mendidik begitu.
Oleh karena itu.
Dalam waktu yang sangat pendek ini.
Melakukan banyak hal untuk.
Menyampaikan proposal mereka kepada publik.
Apa yang akan mereka lakukan?
Setelah mereka terpilih supaya.
Orang pun juga akan tertarik. Akan tetapi.
Ada batasan-batasan regulasi.
Ada batasan-batasan yang memang.
Harus mereka perhatikan. Jangan.
Sampai niat baik justru menjadi.
Buruk. Baik, baik, baik. Bang.
Rey, singkat saja terakhir. Ya, karena menurut
Ingatkan bahwa politik ini tidak ada.
Hubungannya dengan soal hidup mati.
Sesuatu yang marak sebetulnya sejak.
Pilkada DKI kemarin. Nah, oleh karena itulah.
Kita ingatkan, politik ini adalah.
Kontestasi yang baik.
Dengan yang baik, kira-kira gitu. Nah, sekarang.
Kalau orang melihat yang
Paling baik menurut dia apa?
Nah, kalau ketika ia mengatakan yang paling baik menurut.
Dia itu berdasarkan tentu saja.
Kebutuhan 5 tahun ke depan.
Kebutuhan 10 tahun Indonesia dan seterusnya itu.
Nah, pilihlah dia itu.
Tak perlu membawa politik ini ke
Yang disebut dengan soal.
Tak perlu soal apa namanya hidup mati.
Tak perlu soal kalau besok.
Ini nggak menang ya semua orang.
Akan tidak menyembahmu macam-macam.
Tidak perlu. Kita berhenti di situ.
Kita katakan siapa pun yang terpilih mudah mudahan.
Terbaik bagi bangsa ini.
Peta apa namanya yang terpilih gitu.
Kita semua sih.
Society juga bergerak di wilayah itu.
Bergerak di bidang bagaimana mengelola.
Politik ini menuju ke arah yang lebih baik.
Mudah-mudahan lebih baik 1,5 bulan kita lihat.
Meskipun semakin sengit, panas.
Tapi mudah-mudahan semua berjalan.
Baik dan juga ada aturan aturan di dalamnya.
Yang kemudian mengikat seluruh.
Terima kasih banyak Bang Rey, Mbak Ami, terima kasih Mbak Ferry.
Terima kasih sudah hadir di Prime News. Dan.
Pernyataan paling menarik dalam sepekan.
Akan kami hadirkan dalam segmen.